Eksklusif di GTV.
Satu selimut yuk. Buset.
Apaan sih itu ya?
Segala pakai rebana.
Ada sunatan kali, Be?
Sudah, sudah, turun, turun.
Hai semua masyarakat yang ada di Gang Dangdut.
Waduh, waduh, waduh. Gua pakai nyebar duit lagi.
Uangnya.
Banyak banget. Ambil, ambil semuanya. Ayo, yang di belakang ambil. Pak.
pelan pelan jangan begitu lho
Ambil.
Ini dia nih.
Sepasang merpati.
Jalan-jalan ke Manado.
Kalau pengen mencari jodoh.
Cari yang ganteng seperti saya.
Rumah atapnya tinggi.
Terbikin dari bambu.
Cuma adik yang kupilih.
Dan yang selalu kurindu.
Emak, emak, emak lo.
Ngapain lo merusak suasana aja lo?
Dasar biang kerok lo.
Duit seperak gua tukarin.
Lu jangan sok jago lu.
Mau gerak, gua gamparin lo.
Kentang dibelah dua.
Nih, rasain nih, rasain.
gua mau kahulah mau siapin lu
Gua enak.
Mau atem mulu nih sama Iyang Elok.
Jangan sembarangan lu.
Biang kerok lo, main nyosor aja lo kayak bebek.
Lu ngapain di kampung ini, ha? Sok kaya lo, sok punya lo. Hah?
Laki gue memang begitu, Lul.
Maklum, udah umur.
Jadi penyakit ayahnya.
Makanya dengan kedatangan lu di sini dikirain.
Gua selingkuh sama lu.
Astagfirullahaladzim. Lu ngapa balik ke Gang Dangdut ini lu?
Enakan di sono di Arab.
Itu semua karena.
Masih cinta banget sama ente.
Juga tuh si Bahlul.
Berani-beraninya dia nyosor bini gua.
Nggak sengaja masuk sini.
Kaki ente berbulu.
Itu bulunya bulu halus.
Pijitin tangannya, Bang.
Enggak lah, Bang.
Ente suka macul di sawah? Bang. Ya.
Tidur yuk satu selimut yuk.
Udah, ayo Bang, tidur Bang.
Medap ya.
Udah stop ya.
Biar dia rasa.
Biar Reza, syukurin.
Kurang ajar lo.
Ane mau kasih sesuatu sama Mak.
Ini bukan sembarang bola, Mak.
Ane dapat dari Gunung.
Saketi dari Arab Saudi.
Bola mas, bola mas. Ayo Allah. Malu-malu, aku malu. Sejak Bola mas.
Lu berubah omongan lu.
Separuh udah Arab, separuh Cina.
Boleh juga kan?
Iya, mantep banget dah.
Ini Wan Bahlul.
Jin tuh suka banget.
Jejen pengen naik onta.
Jangan kata jadi ontak, jadi badak juga kita siap.
Yang penting Arab ya.
Naik ke punggungnya Ivan. Siap-siap ya Onta ya.
Waduh, ontanya kagak mau dinaikin sama banci.
Jangan ngambek ya.
Jangan kabur lagi.
Mau ngapain lu pada?
Dasar gue orang pinter.
Kali-kali aja nih ada orang nanya.
Pakai belajar bahasa Arab.
Hidung aja kayak jambu kancing.
Mama yang pantas tuh main prosodan, tau gak?
Orang hidup itu harus ada kemajuan, Be.
Kesono ke sini, kesono ke sini, lihat perempuan aja.
Nah gua apalagi mau.
Ke Arab Saudi.
Jadi gua harus belajar bahasa Arab, you know.
Emang jadi pergi ke Arab?
Bukannya begitu, ini rumah.
Siapa yang ngurusin?
Ini anak-anak kepada setuju semua.
Kalau Mama mau pergi juga, Babe ikhlasin.
Pergi dah, pokoknya. Cuma satu syarat nih.
Tinggal di rumah.
Tinggal di rumah.
Enak aja lu minta kesempatan dalam kesempitan.
Ada udang di balik rempeyek lu.
Enak aja.